Pengguna internet terbanyak di Asia setelah Tiongkok dan India. Hal ini yang membuat pertemuan ketiga Digital Economy Working Group Presidensi G20 di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur menekankan penguatan tata kelola data lintas batas negara yang dianggap penting untuk perlindungan data pribadi. Presidensi G20 Indonesia 2022 menjadi momentum bagi negara anggota G20.
Untuk membahas transformasi digital yang lebih inklusif di dunia.
Pertemuan ketiga Digital Economy Working Group DEWG.
Presidensi G20 di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Menekankan tentang penguatan tata kelola data lintas batas negara yang dianggap penting.
Ini dilakukan untuk menguatkan pelindungan data pribadi.
Penyelenggara sistem elektronik yang digunakan selama ini oleh platform global.
Mengingat akan pentingnya isu arus data lintas batas negara ini,
Indonesia mengusulkan ada pemahaman bersama tentang tata kelola data lintas negara.
Yaitu transparan, keadilan, hingga keabsahan hukum.
Menurut juru bicara Kementerian Komunikasi dan Informatika,
Sekaligus Alternative Chair DEWG G20, Deddy Permadi.
Pada 22 Juli 2022, pertemuan ketiga DEWG ini membuat tata kelola data lintas negara.
Dan pemanfaatan data secara berkeadilan menjadi lebih konkret.
Arus data lintas batas negara ini akan menjadi semakin penting ke depan.
Menjadi satu isu yang semakin penting untuk dibicarakan.
Dan juga tata kelolanya dinegosiasikan antara negara-negara di dunia.
Sementara itu, Chair DEWG Mira Tayyiba mengharapkan.
Rangkaian ini dapat meningkatkan pembahasan dalam menunjukkan pemahaman yang inklusif dan seimbang.
Pada rangka kerja data Free Flow with Trust, DFFG, dan Cross Border Data Flow, CBDF.
The workshop aims to facilitate a discussion among stakeholders.
In the effort of advancing our collaborative effort where we can harness data for the
Benefit for all. Such spirit is motivated by the reality that the internet belongs to everyone, not only
Selected stakeholders. With the ever
Increasing growth of the internet, every one of us here.
An important stake in its governance, especially in the implementation of.
Data flows governance. It is nothing about us.
Presidensi Indonesia dinilai dapat
Mewariskan keberhasilan membangun ekonomi digital.
Yang bakal menentukan arah ekonomi digital di dunia.
Meskipun masih terdapat sejumlah tantangan.
Di antaranya keamanan siber,
Ketersediaan akses internet, dan regulasi. Devi Fitriani, Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.